sampai jumpa di video selanjutnya
Kenzo nggak bisa ngerakin kakinya, dok.
Pa, apa Kenzo nggak bisa jalan, Pa?
Kenzo, dokter akan periksa kamu.
Papa tunggu di depan ya.
Silakan tunggu di luar, Pak. Kami periksa lagi.
Ibu Sanas, alhamdulillah operasinya berjalan lancar dan saat ini Ibu sudah pulih ya.
Egois kamu.
Dulu kamu tinggalin Kenzo, kamu buat dia kehilangan kasih sayang ibu.
Terus tiba-tiba kamu datang, kamu beri dia perhatian.
Aku pikir kamu berubah, tapi ternyata.
Pak Reno, sebaiknya Pak Reno bersabar dulu.
Jika ada masalah bisa diselesaikan secara baik baik, Pak.
Dokter nggak tahu kondisi.
anak saya lumpuh dok
Kamu merenggut masa depan anak kamu sendiri.
Kamu palsuin tanda tangan aku supaya Kenzo bisa jalani operasi.
Sekarang Kenzo cacat.
Dia nggak bisa jalan.
Bella udah ketemu?
Kita diminta tunggu di rumah sakit sekarang.
Kita ke sana sekarang aja ya.
Eh, berikan Siva kepada kami.
Kalian, mau apa kalian ke sini?
Nggak denger tadi saya bilang, saya ke sini mau ngambil Siva.
Syifa itu anaknya Afif.
Jadi untuk saat ini Afif yang berhak untuk menjaga Syifa.
Enak banget ya kali ya.
Bukannya kemarin kalian tidak mengakuin kalau Syifa ini adalah anaknya Afif?
Terus sekarang kenapa malah kalian menginginkan Syifa?
Udah, gak usah ya.
Gak usah pakai cara-cara mau menghalang-halangi.
Udah jelas ini katanya anaknya Afif.
Jadi yang berhak mengurus Siva adalah kami keluarganya.
Mbak Nur, Syifa itu bukan anaknya Mbak Nur.
Kalau Mbak Nur nggak memberikan Syifa kepada Afif.
Mbak Nur akan dituntut oleh Afif.
Karena memisahkan anak dari bapaknya.
Aku nggak mungkin memberikan Syifa pada mereka.
Tapi aku juga gak mau sampai di penjara.
Mbak Nur, Syifa itu cuma memberikan masalah dan penderitaan buat Mbak Nur.
Aku tahu kok, dulu Bella sempat kan memberikan Syifa ke Mbak Nur untuk diadopsi.
Tapi ternyata sama Bella diambil lagi.
Mbak Nur gak inget?
Iya, Ma, diambil lagi sama Bella.
Luar biasa ya, Bella jahat banget ya.
Nur sepertinya termakan omongan aku.
Dia kelihatannya sedih banget.
Aku harus terus panas-panasin dia sampai dia marah sama Bella.
Kemudian menyerahkan anak itu pada kami.
Udah gak usah kebanyakan mikir.
Serahkan Sipa sama kami.
Bella itu udah meninggal.
Mbak Nur pikir akan menghentikan Afif untuk mengakui kalau Syifa itu adalah anaknya?
Enggak, Mbak Nur.
Enggak, Bella belum meninggal, Cynthia.
Kenapa bisa ngomong seperti itu?
Karena jasadnya belum ditemukan.
Tunggu aja, sebentar lagi pasti akan ditemukan jasadnya Bella.
Mbak Nur, Afif nggak akan mengizinkan Syifa untuk tinggal sama Mbak Nur.
Daripada Mbak Nur sakit hati kalau Syifa diambil secara paksa sama Afif.
Mendingan Mbak Nur kasih kita secara baik-baik.
Yuk, Mbak Nur, kasih aja yuk ke kita.
Enggak.
Tuh kan aku dorong jadi jatuh.
Diminta baik-baik nggak bisa sih.
Ma, dia itu pewaris harta papa.
Ayo.
Mama coba untuk tenang ya sekarang.
Iko tahu ini sulit.
Ini sulit untuk Mama.
Tapi sekarang kita tenang, kita.
Kita lebih baik doa kepada Allah, mudah-mudahan.
Bella baik-baik aja.
Dan Bella selalu dilindungi oleh Allah.
Kami belum bisa memastikan.
Karena itu sebaiknya Bapak ke rumah sakit untuk mengidentifikasi.
Siapa yang teleponku?
Mereka bilang kalau
Kalau mereka menemukan jasad perempuan dan kita diminta untuk ke sana untuk identifikasi.

Bella masih hidup.
Bu Saira tenang ya.
Semoga emang itu bukan.
Bukan jasadnya Bella.
Ya Allah, Bel.
Semoga Bella dalam keadaan baik-baik aja.
jangan keadaan andare n fragrance atau api it ya ya
Gak ada gunanya.
Menyesali masa lalu.
Sekarang.
mereka cuma engkau amin
retread seseorang itu
padahal aku enggak lihat
untuk apa itu
Aja Nur gak marahin Bella.
Gak menyudutkan Bella.
Mungkin saat ini Bella masih hidup.
Ini semua salah aku yang gak bisa melindungi adik aku.
Sudah dapat kabar?
Mari ikut saya untuk mengidentifikasi.
Apakah jasad yang kami temukan adalah Ibu Bella?